Setelah hampir 4 bulan disandra oleh kelompok Abu Sayyaf, akhirnya Muhammad Mabrur Dahri berhasil dibebaskan dan tiba di rumahnya di Kota Parepare, Sulawesi Selatan pada Minggu dini hari.
Hingga saat ini Mabrur masih trauma.
Tiba di rumahnya di Kelurahan Kampung Pisang, Kecamatan Ujung, Kota Parepare, Muhammad Mabrur Dahri langsung disambut kerabat dan warga sekitar.
Namun kondisi kepala kamar mesin TB Charles yang ditawan kelompok Abu Sayyaf ini masih trauma.
Hal ini membuatnya tertutup dan enggan menemui awak media.
Berdasarkan keterangan dari bibi korban Nirwana, saat ini kondisi pria berusia 26 tahun tersebut cukup baik.
Alhamdulillah dia sudah tiba di rumah tadi malam jam 3.30 subuh. Kondisinya sekarang, Bu? Ya, kondisinya masih alhamdulillah, baik fisiknya, artinya tidak kurang sesuatu apa pun.
Muhammad Mabrur Dahri dan dua rekannya, Ferry Arifin serta Edi Suryono, berhasil dibebaskan sejak sepekan lalu.
Saat ini masih ada dua sandera lainnya, yakni Muhammad Nasir dan Robin Peter, yang menjadi sandera kelompok Abu Sayyaf.